Mampus gue, mana gue nggak belajar lagi.
Sekarang kalian kerjakan dengan tenang.
Ibu kasih waktu sampai jam istirahat.
Aku persembahkan bunga ini untukmu, Opi.
Merekah seperti hatiku kepadamu.
Dan aku mohon sekarang, terimalah bunga dariku ini, Kak Opi.
Terimalah bunga ini dariku, Opi.
Terimalah bunga ini dariku.
Terima ya, Pi ya.
Bunga dari aku.
Ya ampun, bunganya banyak banget.
Oh iya, sengaja aku bawa bunga lebih banyak dari Glenn.
Soalnya semakin banyak aku membawa bunga, jadi semakin banyak rasa cintaku ke kamu.
Suka kok. Makasih ya.
Ya, sama-sama. Lucky.
Bagus ya.
Jadi kamu pelakunya.
Eh, Pak Kepala Sekolah dari mana? Ganteng amat nih.
Pak, lepas dulu, Pak.
Sudah, kamu jangan cengengesan.
Masa suruh nyapu.
Kamu sapu semua lingkungan di musola ini biar bersih.
Dan setelah itu, cuci semua sajadah di musola.
Kok malah nambah hukumannya?
Kan lagi puasa, Pak.
Bapak gimana sih, bukannya nambah senyuman kek.
Jangan nambah hukuman, Pak.
Nah, banyak senyum kan ibadah tuh, Pak.
Mau Bapak tambah hukuman kamu?
Enggak, Pak.
Ini nyapu nih, nyapu.
Kamu dengar ya, Luki?
Mencuri bunga di bulan puasa itu.
Malah perbuatannya lebih kejam lagi.
Itu dosa besar.
Kamu seharusnya bersyukur.
Bapak menghukum kamu di musola.
Supaya kamu mendapat pahala.
Sekarang kamu jangan banyak omong.
Kerjakan hukuman kamu.
Akhirnya dia nerima bunga dari aku juga.
Ah!
Kok dibuang?
Aduh.
Makanya kalau nyapu tuh yang bener. Jangan malas gitu.
Iya, Pak, namanya juga puasa.
Sekali lagi kalau puasa dijadikan alasan, kamu saya jemur di lapangan.
Ampun, ampun, ampun, ampun, Pak. Yaudah, kuat nih, Pak.
Dasar anak bandal kamu.
Ra, Ra, Ra, Ra, tunggu dulu, tunggu dulu.
Eh, Ra, lu kemarin ke mana? Kok langsung pergi gitu aja dari rumah gua?
Ah, sorry ya Pom Pom. Soalnya gue gak mau lo punya masalah sama mami daddy lo.
Iya, tapi gak apa kok. Ini semua kan salah gue yang pergi dari rumah lo.
Yang pasti gue pengen bilang makasih.
Banget. Soalnya gimana pun juga lo udah nolong gue.
Iya, sama-sama. Tenang aja, tenang aja.
Yaudah, gue masuk dulu ya.
Udah dah.
Hari ini Ibu akan adakan ulangan dari pelajaran yang sudah kalian pelajari kemarin-kemarin.
Udah ulangan.
Ibu rasa kalau kalian belajar, itu bukan masalah buat kalian.
Dan ibu tidak akan memberitahu kalian kapan akan diadakannya ulangan.
Sekarang kalian masukkan buku kalian ke dalam tas.
Dan tidak boleh ada satu orang pun yang menyontek.
Kalian kerjakan sendiri-sendiri.
Ya, puasa sih puasa.
Salah lemes kayak gini suruh mikir.
Kamu tolong bagikan ke belakang ya.
Mana gue nggak belajar lagi.
Sekarang kalian kerjakan dengan tenang.
Ibu kasih waktu sampai jam istirahat.
Aduh, mampus gue.
mana gue gak belajar lagi
sialan sih ini
Kayaknya dia udahan tuh.
Apaan sih lo?
Gak akan boleh. Hari gini nyontek.
No way, belajar dong.
Melempar apa kamu?
Aku tuh tadi lagi.
Mau ngasih tahu Sisi.
Soalnya dia mau nyontek aku.
Aku bilang aku gak akan kasih dia.
Soalnya dia harusnya belajar.
Sisi, kamu mau nyontek?
Sekarang kamu kerjakan tugas kamu di luar kelas.
Tapi Bu, sudah.
Sekarang kamu kerjakan tugas kamu di luar kelas atau kamu dapat nilai.
Mau lo nyuciin buat gue. Dan gue.
Gue bakal bayar lo 3 kali.
Juga nggak mau, Bi. Ya udah, aku cari yang mau aja. Itu bulan puasa. Jadi aku harus ngelakuin semuanya dengan ikhlas biar aku bisa pahala.
Glenn, lo ngapain ke sini? Ini kan musola area cewek.
Lu jangan deket-deket gue, gerah gue.
Rara, lo kenapa sih, Ra?
Lo punya keluarga, lo punya uang, lo punya segalanya.
Cowok mana aja lo bisa dapetin, tapi kenapa lo harus deketin cowok gue?